Kita sudah terhubung dengan staf khusus kepresidenan Johan Budi di Jakarta.
Selamat sore Pak Johan.
Pak Johan, saat ini kunjungan kedua Presiden Jokowi ke Sulawesi Tengah.
Akan ke mana saja? Sudah ada beberapa titik yang dikunjungi oleh Presiden di Palu.
Apakah akan ke daerah lain juga, Pak Johan?
Ya, tadi Pak Presiden berangkat dari Jakarta pagi sekali menuju ke Palu.
Ada beberapa titik ya yang akan dikunjungi oleh Pak Presiden.
Selain di perumahan Roa, Pak Presiden juga menuju Kabupaten Donggala.
Jadi di dalam kunjungan atau melihat lokasi secara langsung terjadi.
Terdampak gempa, Pak Presiden juga berinteraksi ya.
Mendengar apa yang dikeluhkan.
Atau disampaikan oleh masyarakat Palu dan Donggala.
Akibat korban akibat musibah gempa di Palu itu, Eva.
Tadi Pak Presiden juga mendengar.
Sekaligus juga menyampaikan instruksi instruksi kepada para pembantunya.
Ada beberapa menteri tadi yang mengikuti kunjungan Pak Presiden.
Mendampingi kunjungan Pak Presiden.
Itu juga di lapangan Pak Presiden memberikan instruksi.
Instruksi terkait dengan kondisi lapangan terkini ya.
Penanganan dampak dari gempa Donggala dan Palu itu.
Kalau kemudian ada jadwal akan mengunjungi Kabupaten Donggala.
Artinya Presiden akan berapa lama berada di Sulawesi Tengah, Pak Johan?
Kalau di jadwal awal hari ini beliau akan kembali lagi ya.
Sampai jam berapa saya belum dapat informasi.
Jadi rencananya memang hari ini juga kembali ke Jakarta.
Tentu tergantung dari kondisi di sana ya seperti apa.
Karena tadi Pak Presiden juga meninjau beberapa fasilitas untuk pengungsian.
Juga beberapa fasilitas penyediaan.
Misalnya listrik, kemudian BBM.
Dan beberapa fasilitas fasilitas yang memang.
Disediakan untuk korban terdampak dari gempa di Palu itu.
Pak Johan, ada beberapa hal yang kemudian digarisbawahi oleh Presiden.
Saat menyampaikan pidato atau pernyataan pada saat mengunjungi korban ataupun pengungsi.
Di antaranya untuk menghidupkan titik-titik perekonomian pom bensin.
Kemudian instalasi listrik dan juga meminta masyarakat untuk membuka pertokoan.
Bisa dijelaskan lebih lanjut lagi.
Mengapa kemudian hal ini menjadi
Yang digarisbawahi oleh Presiden?
Ya, tadi memang benar seperti yang Anda sampaikan.
Bapak Presiden menyampaikan selain tahap awal ya.
Evakuasi terhadap korban.
Nanti tahap berikutnya tentu ada rehabilitasi.
Kemudian rekonstruksi dilakukan juga terhadap bangunan bangunan yang roboh.
Sekaligus juga tadi Bapak Presiden menyampaikan untuk segera.
Perekonomian ya, misalnya yang sebelumnya ada pasar gitu.
Nah, pasar itu dibuka kembali atau yang berdagang itu segera dibuka kembali.
Termasuk hal hal yang berkaitan dengan ekonomi rakyat kecil ya.
Itu disampaikan tentu dengan bantuan dari kementerian ya.
Nanti teknisnya seperti apa tentu nanti di lapangan yang bisa menjelaskan.
Karena kenapa titik-titik ekonomi itu harus segera dibangkitkan kembali?
Karena aktivitas dari masyarakat di Palu dan Donggala itu agar segera pulih ya.
Di samping tadi ada rehabilitasi, kemudian juga evakuasi masih terus dilakukan juga.
Dengan hidupnya kembali ekonomi itu.
Sehingga apa yang terjadi di gempa akibat gempa Palu Donggala ini.
Bisa juga seiring ya dengan proses rehabilitasi dan juga proses penanganan dari korban gempa di Palu itu.
Pak Johan, ini mengenai status bencana nasional yang kemudian menjadi perbincangan.
Atau menjadi wacana diskusi publik.
Mengapa kemudian bencana yang terjadi di Sulawesi Tengah ini kemudian tidak ditetapkan sebagai status bencana nasional?
Apa sebetulnya pandangan Presiden terkait penetapan status bencana nasional terhadap Sulawesi Tengah, Pak Johan?
Gini, berkali-kali Presiden sampaikan yang lebih diprioritaskan, yang penting adalah bukan soal status itu.
Tapi sejauh mana efektivitas maksimal untuk membantu.

Ketika pertama kali terjadi gempa, Pak Presiden langsung memerintahkan di semua kementerian ya.
Untuk bergerak secara cepat, bahkan dana awal yang sudah disediakan ini awal itu sekitar 560 miliar.
Dari Kementerian Keuangan untuk membantu, belum lagi dari Kementerian PUPR.
Jadi poinnya yang ingin disampaikan oleh Bapak Presiden adalah penanganan terdampak gempa itu harus semaksimal mungkin.
Seefektif mungkin dan pemerintah pusat terlibat secara langsung dan pemerintah daerah di Sulawesi Tengah juga masih ada ya.
Masih beraktivitas. Jadi bukan status itu yang dikejar.
Tapi bagaimana penanganan itu bisa cepat dan tepat, kemudian juga bisa segera menolong saudara saudara kita yang terdampak oleh gempa.
Karena apa namanya pemberian status itu sebenarnya kan juga berkaitan dengan sejauh mana peran pemerintah pusat ya terhadap penanganan gempa di Palu dan Donggala.
Selain itu Pak Presiden juga sudah menginstruksikan ya beberapa waktu yang lalu untuk
Membuka bantuan dari dunia internasional ya, negara-negara sahabat, karena mereka sudah beberapa kali komitmen untuk membantu pemerintah Indonesia dalam kaitan dengan penanganan itu.
Sudah ada komitmen beberapa negara ya, dari India misalnya sudah memberikan komitmen membantu 1 juta US dollar misalnya.
Kemudian dari Amerika Serikat akan ada bantuan pesawat ya untuk mengangkut logistik dan lain sebagainya.
Dari Singapura dan lain sebagainya.
Artinya fokus yang diutamakan adalah penanganan terdampak gempa korban di Palu dan Donggala itu.
Semaksimal mungkin, secepat mungkin agar bisa segera diatasi.
Bukan soal status saja, tapi apa sebetulnya kaitannya antara bantuan internasional ini dengan status bencana nasional?
Dan kalau kemudian tadi Pak Cuhan mengatakan bahwa seberapa besar.
Peran pemerintah. Jadi status bencana ini ada kaitannya dengan seberapa besar peran pemerintah pusat terhadap situasi atau penanganan bencana.
Bagaimana kemudian kaitannya dengan status bencana nasional, Pak Johan?
Kalau bantuan negara negara dunia internasional tidak ada kaitannya dengan status.
Apakah itu status bencana nasional atau tidak.
Tapi itu bagaimana pemerintah Indonesia mau menerima atau tidak, itu saja.
Tidak ada hubungannya dengan apakah bencana itu berstatus nasional ataukah.
Tidak berstatus nasional ya.
Jadi saya ingin menyampaikan kepada Anda dan pemirsa bahwa upaya yang dilakukan oleh pemerintah pusat dalam kaitan dengan penanganan korban.
Penanganan dampak dari gempa di Donggala dan Palu itu sangat maksimal ya.
Berbagai upaya dilakukan, bahkan kementerian-kementerian lain kemarin ada rapat terbatas membahas soal ini.
Diperintahkan oleh Pak Presiden.
Misalnya ada kementerian lain yang misalnya.
Apakah masih ada tenda misalnya? Segera disampaikan misalnya gitu.
Dan banyak lagi ya yang kemarin seperti sudah disampaikan juga ke teman teman media.
Baik, Pak Johan, terakhir ini adalah kunjungan kedua Presiden Jokowi ke Sulawesi Tengah.
Apakah artinya ke depannya kita akan melihat beberapa kali kunjungan presiden lagi ke Sulawesi Tengah atau seperti apa, Pak Johan?
Saya kira ini bukan kunjungan terakhir ya.
Yang saya dengar juga.
Pak Presiden nanti akan melihat sejauh mana proses penanganan gempa di Palu dan Donggala.
Tapi Anda juga melihat tidak hanya di Kedunggalar.
Saya kira Pak Presiden ketika ada musibah gempa di Lombok.
Beliau juga berkunjung ke sana ya.
Melihat secara langsung, menginstruksikan secara langsung kepada jajarannya di tempat terjadinya gempa itu.
Sehingga lebih efektif penanganannya dan.
Bisa dilihat secara langsung apakah yang disampaikan oleh Pak Presiden di dalam rapat terbatas itu benar-benar di lapangan terlihat.
Sesuai dengan apa yang diinstruksikan.
Baik, Pak Johan Budi, staf khusus Kepresidenan, terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Breaking News.